Yang berikut ini tidak kalah tragisnya Putri, ada seorang dokter spesialis anak di Amuntai.
Kabupaten Hulu Sungai Utara, Kalimantan Selatan disiram cairan air keras oleh orang yang tidak dikenal.
Korban mengalami luka bakar yang cukup parah di wajah dan juga sebagian tubuhnya.
Siraman air keras yang dialami Dr. Halisa Fetriani mengenai bagian wajah, sebagian tubuh hingga kaki.
Bahkan siraman cairan kimia berbahaya itu juga mengenai salah satu mata Dr. Halisa.
Dr. Halisa disiram air keras saat pulang ke rumah sehabis praktek di Rumah Sakit Mulia Amuntai sekitar pukul 9 malam.
Saat turun dari mobil, ia didatangi seseorang yang menggunakan helm, kemudian langsung menyiramkan cairan air keras.
Memang belum jelas ini latar belakang penyerangan ini, namun saat ini Kalisa sudah dirawat di Rumah Sakit Ulin Banjarmasin yang berjarak sekitar 200 km dari Amuntai.
Tiba-tiba ada dua orang yang menghampirinya langsung menyiramkan air. Itu di garasi? Di garasi.
Samping rumah.
Di garasi samping rumah.
Dan katanya dia sesudah itu gelap, dia langsung teriak, dua orang itu langsung lari.
Tidak sempat melihat seperti apa orang.
Kalau melihat, dia nyatakan bisa melihat. Sebelum dilempar kan bisa melihat.
Tetapi kalau ditanyakan siapa orangnya, dia nggak kenal.